Nih, ada yang mau ngomong sama lu.
Jauhi Roro Jonggrang. Kalau tidak, kamu berarti mati.
Untung gak ketahuan.
Badung masih sering gangguin kamu?
Orang yang aku cintain, aku sayangin.
Ya jelas lah aku cemburu.
Aku tuh gak mau kalau kamu sampai digangguin sama dia.
Ndra, kamu jangan cari gara-gara ya sama Bandung.
Karena selain dia tuh licik,
Dia juga nekat.
Dan dia punya banyak kaki tangan di luar sana.
Ro, aku nggak takut kalau dia sampai macam-macam sama kamu.
Aku yang hajar dia.
Terus kamu kapan mau ngelamar aku?
Kamu yang sabar ya.
Nanti kalau aku udah siap.
Jadi saat ini kamu sabar dulu ya.
Ya udah, aku akan nunggu kamu kok.
Ngapain kamu nungguin orang yang gak jelas kayak gitu?
Mending kamu nikah sama aku.
Jelas-jelas masa depan kamu terjamin.
Eh, lu jangan sembarangan.
Cowok miskin kayak dia.
Itu cuma bisa bikin hidup kamu sengsara.
Mending kamu nikah sama aku.
Kalau Roro gak mau nikah sama lo, lo tuh harusnya tahu diri.
Gak usah maksa lu.
Selagi kalian berdua belum ada ikatan resmi.
Gue berhak buat dapetin Roro.
Oh, itu artinya lu nantangin gue.
Lo lihat pembalasan gue.
papar mengiti kleburan
Jauhi Roro Jonggrang.
Kalau tidak, kamu berarti mau mati.
Apa? Indra masuk rumah sakit?
Yaudah, gue ke sana sekarang ya.
Ndra, siapa yang ngelakuin ini ke kamu, Ndra?
Ndra, Ndra jawab dong, Ndra.
Siapa yang ngelakuin ini ke kamu?
Bilang sama aku biar kita laporin ke polisi, ya.
Nggak usah, Ro.
Reva gak usah sih, Indra.
Lihat kamu sekarang ini.
Ini tuh penganiayaan.
Kita harus lapor ke polisi sekarang.
Kayaknya hubungan kita emang.
sekarang kesialan kan
coba dong discip delik
dia tetap sih yang ikut sama ya
berbicara davul note dua ya
Kamu tuh tega banget ya.
Indra itu kan pacar aku.
Kamu ngapain mukulin dia?
Emang dia salah apa sih sama kamu?
Bro, dia tuh udah ngalangin aku buat dapetin kamu.
Pantaslah disingkirkan.
Percuma kamu tuh ngelakuin itu semua.
Kamu gak bakal dapetin aku, Bandung.
Tapi nanti kamu bakalan ngemis loh untuk jadi istri aku.
Kalau kayak gini sekarang aku makin yakin.
Kalau kamu yang udah ngebunuh papa aku.
Karena dulu papaku yang paling nentang kamu untuk nikahin aku.
Kamu gak usah bahas masa lalu lah.
Mendingan kita bahas masa depan kita aja.
Ingat ya, kamu pasti bakalan dapet balasannya.

beh sobat berusaha
kita ber aggress menguntungi masyarakat yang ikut sialan
tiru biar semua ya omong yurban

Dia. Gak ada tanda-tanda atas kecurangannya Bandung.
Jadi selama ini kamu itu suruhannya Roro Jonggrang?
Kamu sengaja ngelamar jadi sekretaris saya hanya buat mata-matain saya?
Kalau perbuatan kamu ini bisa bikin kamu di penjara.
Dan saya nggak akan segan-segan buat laporin kamu ke polisi.